Sebagai fenomena tahunan tradisi mudik.
Sudah dikenal dan dilakukan oleh banyak orang.
Nah, biasanya ruas-ruas jalan ibu kota DKI Jakarta.
Yang ramai dan padat.
Menjadi sepi selama beberapa hari.
Karena ditinggal warga yang mudik.
Namun masih ada sebagian warga yang memilih.
Untuk menetap di ibu kota DKI Jakarta.
Dan melakukan mudik lokal.
Ke mana dan ngapain saja? Yuk kita lihat.
Minggu siang, suasana di tempat pemakaman umum.
Karet Bivak terpantau ramai.
Sejumlah warga melakukan tradisi mudik lokal.
Dengan berziarah ke makam leluhur dan kerabat.
Asalnya sih dari rumahnya di Ciledug, Tangerang.
Cuman aku kalau Lebaran memang selalu di Kemayoran.
Karena rumah mertua kan di sana.
Jadi sekalian liburan anak-anak juga di sana.
Sejumlah titik wisata di daerah Jakarta Pusat.
Juga terpantau ramai oleh warga yang melakukan mudik lokal.
Mereka nampak mengisi waktu dan memanfaatkan sepinya Jakarta.
Dengan berwisata dengan keluarga.
Saya aslinya Sumatera.
Tapi selama ini tetap karena udah lama di Jakarta.
Tetap liburan di Jakarta.
Karena apa?
Kalau pada saat hari raya.
Semua alat transportasi kan ibaratnya harganya naik semua.
Ya, baik dari segi transportasi.
Baik segi kita makan di jalan.
Aku dari Tangsel sih.
Biasanya juga kalau Lebaran ya.
Sekitaran Tangsel sama Jakarta aja sih.
Jakarta lebih lancar aja nggak sih dari biasanya.
Kan hectic banget tuh, macet.
Menurut sosiolog Sigit Rohadi,
Istilah mudik datang dari menuju udik.
Yang artinya menuju ke kampung halaman.
Alhasil, ruas jalan di ibu kota DKI Jakarta.
Menjadi lebih sepi selama libur Lebaran.
Masih ada sebagian warga yang menetap di ibu kota.
Dan melakukan mudik lokal.
Sebagian besar juga mereka lahir di kota-kota besar.
Aktivitas mereka ada di kota-kota besar.
Sehingga merekalah yang menjadi penggerak ekonomi.
Di kota-kota besar pada masa liburan ini.
Data Kementerian Perhubungan mencatat pada 2020.
Ada sebanyak 123,8 juta warga Indonesia.
Yang melakukan mudik.
Di mana sebanyak 85,5 juta orang melakukan mudik.
Karmel Mursalim, Angga Cita Kesuma, Jakarta.